Setelah diperiksa barang bukti dan tersangka,
Penyidik Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Senin sore memulangkan artis Nikita Mirzani.
Nikita bisa menghirup udara bebas.
Setelah mendapatkan jaminan dari pihak keluarga dan kuasa hukum.
Di sisi lain, penyidik juga mempertimbangkan sisi kemanusiaan.
Terkait adanya bayi yang dimiliki Nikita.
Perempuan yang biasa disapa Nyai tersebut.
Kini menjadi tahanan kota dan wajib lapor setiap minggu.
Nikita dilarang untuk bepergian ke luar negeri.
Sampai batas waktu yang ditentukan.
Terkait hal ini, Nikita Mirzani sendiri mengaku senang.
Dan bersyukur atas pertimbangan jaksa penyidik.

Speechless aja gitu. Pas banget soalnya dapat boleh pulang sama tanggal 3 ternyata menang lagi.
Dan dia udah kasasi banding.
Alhamdulillah sih, bersyukur.
Jumat dini hari lalu, Kepolisian Resor Jakarta Selatan.
Menjemput paksa artis Nikita Mirzani di kawasan Tendean, Jakarta Selatan.
Setibanya di Mapolres Jakarta Selatan,
Nikita langsung dibawa penyidik ke Unit Perlindungan Perempuan dan Anak atau PPA.
Penjemputan paksa dilakukan.
Lantaran Nikita sudah dua kali mangkir dari panggilan polisi.
Dijerat pasal 170 KUHP terkait kasus penganiayaan.
Yang dilakukan terhadap mantan suaminya, Dipo Latief.
Tim Liputan CNN Indonesia.